Aku harus kasih tahu Mama sekarang.
Oh ya? Dia bilang Zahira itu anaknya.
Iya, Ma. Walaupun tadi dia bilang ke aku kalau dia salah ngomong.
Tapi kalau menurut Mesya, nggak mungkin banget deh, Ma.
Masa sih nggak sengaja ngakuin orang sebagai anaknya asal-asalan?
Bukan hanya mirip, tapi.
Jangan-jangan dia itu memang ayah kamu, Amira.
Aku seneng banget akhirnya ada yang tahu kalau ayahku tuh mirip banget sama papanya Rizky.
Zahira, aku udah capek banget untuk yakinin semua orang.
Kalau ayah aku memang mirip banget sama papanya Rizky.
Malahan aku sama ibu pikir kalau
Papanya Rizky itu ayah aku.
Tapi sampai sekarang aku masih belum punya bukti yang kuat.
Jadi ternyata selama ini tuduhan Mama Lena dan Kamesha itu
Papanya Rizky sangat mirip dengan ayah kamu.
Bukan cuma mirip, Ra.
Aku yakin banget kalau papanya Rizky itu ayah aku.
Aku punya ide, Amira.
Ya gimana caranya kita bisa memastikan.
Kalau papanya Rizky itu benar-benar ayah kamu.
Ya paling tidak untuk memastikan juga.
Apa ayah kamu sudah meninggal atau belum.
Kamu harus pastikan.
Apa orang dimakamkan itu ayah kamu atau bukan.
Kamu harus gali makam ayah kamu.
Digali makam ayahku.
Tapi kan biayanya pasti besar banget, Ra.
Masalah biaya kamu nggak perlu khawatir, Amira.
Masalah biaya nanti aku yang tanggung.
Soalnya aku juga butuh bukti itu, Amira.
Dan kalau emang ayah kamu masih hidup,
Itu akan menjadi bukti bahwa tuduhan kamu selama ini ke papaku itu tidak benar.
Mama tuh nggak salah.
Orang itu adalah Iksan.
Tapi kalau misalnya dia beneran Iksan,
Kenapa dia nggak mau ngaku?
Mantan suaminya Tante Aini itu adalah papahnya Rizky juga.
Soal itu tidak usah kita pikirkan, Mesya.
Mau si Iksan punya anak dari perempuan lain.
Ya terserah, bukan urusan kita.
Yang jelas sekarang.
Kedekatan Zahira dengan Iksan.
Itu bukan suatu kebetulan.
Anggap ini sebagai sebuah permulaan.
Sampai pada saatnya kamu tahu.
Bahwa anak yang kamu besarkan selama ini adalah anak musuh bebuyutan kamu.
Yang di dalam itu adalah suami saya.
Apa hubungannya Bapak dengan suami saya?
Mama jadi semakin yakin.
Berarti omongan orang cacat itu adalah benar.
Bahwa Zahira itu bukan anak papa.
Tante Aini dengan Iksan.
Karena mereka adalah.
Ayah dan anak.
Kita harus cepat membongkar semua ini, Mesya.
Kita harus bongkar.
Kita harus kasih tahu.
Bahwa Zahira bukan anaknya Papa.
Kamu mau membongkar makam ayah.
Amira.
Ibu nggak setuju. Ibu.
Tapi cuma ini jalan satu-satunya.
Supaya kita bisa mastiin dalam makam itu ayah atau bukan.
Apa nggak ada jalan lain?
Tanpa harus membongkar makam ayah kamu.
Saya juga nggak setuju.
Usul apa-apaan itu bongkar makam?
Nggak pantas.
Apalagi itu makam ayah kamu.
Kenapa enggak sih?
Katanya kita semua pengen tahu ayah udah meninggal atau enggak.
Menurut Amira jalan satu-satunya cuma itu.
Kita harus bongkar makam ayah.
Ibu juga pengen tahu, Nak.
Ayah kamu itu benar-benar meninggal atau enggak.
Kalau membongkar makam ayah kamu, Ibu nggak setuju.
Ibu gak tega.
Kalau setelah kita membongkar makam ayah kamu.
Ternyata itu ayah kamu.
Ibu pokoknya nggak setuju.
Rasanya aku gak bisa tahan lebih lama lagi.
Untuk gak mengungkapkan semuanya sama Zahira.
Dia harus tahu kalau aku ayahnya.
Dan kalau benar Prabu Wijaya merebut dari aku.
Aku harus merebutnya kembali.
Kak Mesya, Kak, tolong jangan dibuang dong, Kak.
Enggak, gue gak mau balikin makalah ini.
Kecuali kalau lo bikinin makalah juga ke gue.
Gue tuh harus ke mall, gue harus belanja.
Gue gak ada waktu untuk bikin tugas.
Gue gak peduli.
Yang penting gue mau buang makalah ini.
Kak Mesya, jangan dong, Kak.
Kak, Kak, Kak Mesya.
Seperti anak kecil.
Om, Om ngapain sih belain dia segala?
Emang Om itu siapanya dia?
Ya jelas Om bela, karena Om lihat sendiri kamu ganggu.
Karena Zaira anak Om.
Om kalau aku ini udah dianggap sama Om seperti anak Om sendiri kan?
Karena Om gak suka Zahira diperlakukan seperti itu.
Ini makalah kamu.
Apa tadi dia bilang?
Gak mungkin dia cuma keceplosan.
Pasti ada apa-apanya.
Dan gak mungkin juga dia salah ngomong tentang hal seperti ini.
Aku harus kasih tahu Mama sekarang.
Iya, Ma. Walaupun tadi dia bilang ke aku kalau dia salah ngomong.
Tapi kalau menurut Mesya nggak mungkin banget deh, Ma.
Gak sengaja ngakuin orang sebagai anaknya asal-asalan.
Tuh kan, bener kan?
Ternyata Zahira itu adalah anak hasil hubungan gelap.
Aini dan laki-laki lain.
Laki-laki itu adalah Iksan.
Mesya, mumpung di rumah nggak ada orang,
Kita harus segera membereskan semua ini.
Kita harus bongkar.
Kita harus menjadikan posisi kita jadi nomor satu lagi di rumah ini.
Dan kita singkirkan.
Tante Aini dan Zahira.
Kamu ingat nggak waktu Papa masuk rumah sakit, Papa kan sangat membutuhkan darah.
Saat Zahira dibutuhkan, dia hilang.
Pasti Tante Aini sengaja menyembunyikan Zaira.
Kok nggak ngerti?
Maksudnya sengaja disembunyikan.
Soalnya kalau Zahira menyumbangkan darahnya buat papa, kan jadi ketahuan.
Kalau Zahira itu bukan anak Papa.
Nah, biar nggak kebongkar, makanya disembunyikan.
Tapi gimana caranya kita cari bukti ya, Ma?
Kita paksa Zaira.
Supaya dia mau diambil darahnya.
Untuk dites sekaligus.
Setelah itu hasilnya akan kebongkar semua.
Ibu aku memang gak setuju soal pembongkaran makam itu, Ra.
Jadi usul kamu nggak bisa diterima.
Jadi ibu kamu benar-benar gak setuju?
Ini sekarang aku lagi bingung banget.
Gimana caranya soal buktiin itu ayah aku atau bukan.
Ya kalau kita nggak bongkar makam itu, dari mana kita tahu papanya Rizky itu ayah aku atau bukan?
Kamu yang sabar ya.
Aku yakin pasti ada jalan keluarnya.
Ya mungkin sekarang ibu kamu lagi kaget aja dengan usul itu.
Tapi aku juga yakin kalau ibu kamu pasti memikirkan usul itu.
Jadi kamu yang sabar ya, Amira.
Ayo ikut gue. Apa sih, Kak Mesya? Ayo ikut gue sekarang. Ayo cepetan ikut.
Kakak. Ayo cepetan deh, Kakak.
Mau ikut kamu. Eh,
Gembel, lo gak usah ikut campur urusan orang ya.
Mendingan lo ngepel aja sana. Ayo ikut.
Jangan.
Sampai jumpa.